Juga sudah tersambung melalui telepon.
Kami lanjutkan dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan Kombes Pol Diki Sondani.
Selamat sore, Pak Diki.
Selamat sore, Mbak.
Pak Diki, sejauh ini saat ini apa yang sedang berlangsung di lapangan?
Mungkin Anda bisa sampaikan kepada kami di Jakarta.
Ya, ini Basarnas dan Polres Layar.
Ya, ini sedang melakukan pencarian terhadap korban ya.
Korban korban mungkin masih ada yang hilang.
Dan juga kita melakukan evakuasi korban juga.
Karena antara manifest dengan jumlah korban yang bisa kita selamatkan ini.
Ya, ini belum cocok datanya ini.
Jadi perlu kita lakukan klarifikasi lagi.
Identifikasi lagi berapa penumpang yang bisa diselamatkan.
Berapa penumpang yang meninggal dunia dan berapa penumpang yang hilang.
Kita lagi fokus untuk menyelamatkan korban dulu.
Oke, sebelum berbicara dengan Anda, Pak Diki.
Berbicara dengan Bupati Kepulauan Selayar.
Ada 11 orang meninggal dunia.
Apakah data yang sama juga dimiliki oleh Kabid Humas Polda Sulsel?
Ya, ini berarti sudah update lagi datanya, Mbak.
Pada saat terakhir kami dapatkan data ada 8 ya.
delapan yang meninggal dunia
Ini sudah 11 lagi sudah ditemukan lagi 3 orang.
Berarti korban yang meninggal dunia ini.
Nah, kita belum mendapatkan data yang pasti.
Dari rekan kita yang berada di lapangan.
Sudah berapa yang selamat.
Sehingga kita bisa tahu berapa jumlah yang hilang.
Nah, ini belum ada lagi keterangan dari kawan kita yang ada di lokasi.
Jadi sangat penting karena nantinya dengan manifest.
Ini akan kita cocokkan, Pak.
Kalau manifest kan jumlahnya 139 penumpang.
Ya, itu aja maka kita akan cocokkan nanti.
Dengan jumlah yang selamat dan juga korban yang meninggal dunia.
Selain penumpang ada juga sorotan.
Jika betul semestinya kan akan dikawal ya Pak Diki ya?
A1 atau belum ini, karena jangan dulu kita ini kan.
Takutnya kalau salah kan tidak enak nanti orang yang tidak tahu masalahnya itu, Mbak.
Oke, jadi itu belum bisa dipastikan oleh Polda Sulsel ya?
Belum bisa dipastikan.
Pak Diki, sejauh ini yang selamat yang sudah ada datanya berapa orang, Pak Diki?
Ya, ini kita update terakhir dari kawan kita yang di layar sih belum.
Belum bisa lagi memberikan data yang ini ya, data yang akurat ya.
Karena pada saat evakuasi korban.
Ya, kita lihat banyak penumpang ini bisa menggunakan life jacket.
Jadi sebelum kapal itu karam, penumpang masih banyak sempat menggunakan life jacket.
Nah, ini juga yang akan.
Membuat penumpang cukup banyak yang selamat.
Ya, saya yakin juga banyak yang selamat.
Kalau saya lihat di video rekaman dari seorang masyarakat yang ada di kapal tersebut.
Ya, kita lihat masyarakat sempat juga menggunakan life jacket.
Mungkin yang meninggal dunia ini.
Dia tidak sempat lagi, Mbak, menggunakan life jacket ya.
Atau mungkin dia terlempar pada saat dia duduk-duduk di dekat kapal tersebut.
Ya, karena kan yang karena ini kan kapal ini kan salah satu di ininya kan.
Di lambungnya kan itu bocor itu menurut keterangan daripada apa.
Awak kapal di sana itu.
Jadi ya kita harapkan.
Kita bisa menemukan semua ya penumpang ini.
Walaupun kondisinya bagaimanapun.
Insya Allah lah Polres.
Selayar dan Basarnas akan bekerja semaksimal mungkin.
Iya, sampai sore hari ini masih berlangsung.
Kapan akan dihentikan untuk hari ini, Pak Diki?
Ya, ini kita akan bekerja terus, Pak, sampai besok ya.
Sampai dengan kita tahu betul bahwa penumpang itu sudah lengkap semua.
Sesuai dengan manifest ya.
Nanti pihak daripada Basarnas sudah mengatakan sudah cukup mungkin pencarian.
Ya, ini kan Basarnas ya yang akan bisa menjawab nanti.
Apakah proses pencariannya nanti.
Pak Diki, ya, Pak Diki sudah ada informasi mengenai nahkodanya, Pak Diki?
ya sudah ada
Pak Diki.
Halo? Nakoda kapal apakah selamat?
Sudah bisa mungkin memberikan keterangan kepada polisi?
Kita belum terima, Mbak, informasi dari Kapolresnya. Ya.
Untuk nakodanya ataupun awak kapalnya sendiri.
Apakah bisa diminta keterangan atau belum.
Karena memang ya kita menolong korban dulu, Mbak.
Karena kondisinya masyarakat walaupun dia selamat.
Tadi ada yang mengalami flu, demam.
Ya, yang gatal-gatal, ada yang juga lecet kulitnya.
Ya, karena mereka juga terapung-apung tadi kan di laut itu.
Pak Diki Sondani, Kombes Diki Sondani, Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.